Ke mana hilangnya dia? Entahlah, Rai. Cepat sekali ia menghilang. Alhamdulillahirobbilalamin. Akhirnya aku menemukan kau.
Sedari tadi aku mencari kau ke mana-mana. Maafkan aku, Raden. Raden Walangsungsang, kekasihku. Aku tidak bisa membayangkan bagaimana kalau Raden Walang
Sangat membenciku jika dia tahu bahwa ayahandalah yang menjadi dalang pembunuhan Prahasini.
Aku merasa sangat bersalah.
Maafkan aku, Raden.
Aku harap Raden tidak membenciku.
Jika kelak akhirnya Raden tahu semua masalah ini.
Kenapa kau murung seperti itu?
Aku tidak apa-apa, Raden.
Kenalkan, ini Nini Kamayan.
Dia sudah menolong aku dari serangan siluman.
Dia juga seorang yang sangat sakti, Raden.
Tak perlu kau memujaku seperti itu.
Itu adalah siluman yang bodoh.
Melawan ini rentah seperti aku saja.
Mereka tidak mampu.
Jika seperti itu.
Mari Nimas, kita kembali ke istana.
Bolehkah Nini ikut ke istana?
Karena aku ingin memberikan sesuatu.
Sebagai tanda terima kasihku.
Memang ini yang aku harapkan.
Anak muda tak perlu.
Aku sungguh ikhlas membantumu.
Aku tidak mengharapkan apa pun.
Nini ikutlah ke istana.
Karena aku ingin memberikan ini sesuatu sebagai tanda terima kasih.
Kebetulan sekarang aku tidak membawa apa-apa nih.
Semua barang-barangku berada di istana.
Anak muda.
Jika itu memang menjadi kemauanmu.
Aku akan ikut denganmu.
Untuk pergi ke istana.
Nini yang sudah tua renta ini.
Sungguh tidak, Nik.
Aku memiliki pertanyaan.
Sejak kapan mereka menyembah kuburan seperti itu?
Baru beberapa bulan yang lalu, Nak.
Sejak kehadiran Layang Samba.
Siapa itu, Nek?
Dialah yang membawa warga untuk menyembah kuburan.
Sungguh sangat kasihan.
Untuk mereka yang telah tenggelam ke dalam kesyirikan.
Itu adalah menyekutukan Allah.
Bahkan syirik adalah salah satu dosa yang tidak akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mau bagaimana lagi, Nak?
Melawan Laeng Samba sama saja mencari mati.
Layang Samba memiliki ilmu sihir yang menakutkan.
Nak. Karena itu, nenek membawamu menyingkir agar tidak terjadi apa-apa denganmu, nak.
Aku semakin tergerak untuk memberi peringatan kepada para penduduk yang terjerat perilaku syirik.
Barangkali inilah hikmahnya.
Allah Subhanahu wa Ta'ala menakdirkanku melewati kampung ini.
Agar aku bisa memberi peringatan kepada mereka.
Dan mensyiarkan agama Islam.
Aku akan berdakwah di kampung ini.
Ini rumah nenek, Nak.
Kau pasti lelah sekali.
Dan butuh istirahat.
Terima kasih banyak, Nek.
Kabulkanlah permohonan kami.
Kabulkanlah permohonan kami.
Oh, Gusti Ratu Gadung.
Hati, kau mengabulkan.
Permintaanku. Terima kasih.
Terima kasih. Mas. Isi bakulku.
Berubah menjadi emas. Terima kasih.
Terima kasih Gusti Ratu Gadung Melati.
Terpujilah Engkau Yang Maha Agung. Terpujilah Yang Agung. Gusti Ratu Gadung Melati. Terpujilah Gusti Ratu Gadung Melati.
Senopati, silakan menghadap.
Gusti Prabu Sorandaka telah mengizinkan bertemu dengan Senopati.
Terima kasih, prajurit.
Sebentar lagi kita sampai di istana Pajajaran.
Anak muda yang tampan dan juga cantik.
Gerbang ini sangatlah luas.
Aku sangat tidak sabar untuk.
Mari kita lanjut berjalan.
Agar cepat sampai istana.
Aku sungguh sangat penasaran.
Sekarang kau tidak bisa lagi pergi dari.
Akan kesulitan.
Menghadapi.
Mereka semua sekaligus. Aku

Ke mana hilangnya dia? Entahlah, Rai. Cepat sekali ia menghilang.
Raden Surosowan keponakan tercintaku.
Oh, Raden. Raden, Raden, keponakanku.
oh baiklah baiklah
Abaikan.
Gusti Ratu, Gusti Prabu, sebaiknya Gusti Ratu dan Gusti Prabu kembali ke istana.
Biarkan hamba yang melanjutkan pengejaran.
Hamba khawatir ini adalah jebakan yang bisa mencelakai Gusti Ratu dan Gusti Prabu.
Aku rasa saran Syekh Guru benar.
Nanda Prabu, kita harus segera kembali ke istana.
Ya, Ibunda.
Syekh Guru berhati-hatilah.
Insya Allah, Gusti Ratu.
Mari Nanda.
mari nanda prabu
Mari.
mari nanda prabu
Aku.
mari nanda prabu
mari nanda prabu
mari nanda prabu
mari nanda prabu
Aku
mari nanda prabu
mari nanda prabu
mari nanda prabu
mari nanda prabu
mari nanda prabu
mari nanda prabu
mari nanda prabu
mari nanda prabu
mari nanda prabu
mari nanda prabu
mari nanda prabu
mari nanda prabu
mari nanda prabu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.